Ya, sebagian besar dari kita kan menggunakan aplikasi pesan singkat WhatsApp ya.
Tapi aplikasi pesan singkat WhatsApp ini justru membuat kebijakan baru yang memaksa penggunanya menyetujui.
Untuk berbagi data pribadi dengan aplikasi induknya yakni Facebook.
Kebijakan ini pun menuai pro dan juga kontra serta ramai dibahas pengguna media sosial.
Dan juga trending karena banyak ajakan untuk uninstall WhatsApp.
Dan beralih ke aplikasi pesan singkat lain seperti Signal dan juga Telegram.
Nah, apa saja perbandingan dari ketiga aplikasi pesan singkat populer tersebut?
Berikut kami rangkum atau kami berikan rangkuman dari tim Litbang CNN Indonesia.
Pilih aplikasi pesan singkat yang mana untuk Anda yang cocok mana.
Untuk Anda yang aman atau nyaman.
Oke, kalau misalnya kita breakdown nih ya dari ketiga aplikasi pesan ini.
Salah satu poin utama yang membuat pengguna ketergantungan atau kecanduan adalah.
Tidak adanya beban biaya tiap kali mengirim pesan.
Mengandalkan jaringan internet, apalagi yang punya jaringan internet bagus ya.
Berdasarkan rating di toko aplikasi, masing-masing aplikasi pesan ini punya rating yang berbeda-beda.
Yang pertama aplikasi WhatsApp yang katakanlah paling banyak digunakan.
Oleh sebagian besar warga negara Indonesia saat ini, ratingnya saat ini berada di angka 4.
Sementara untuk Signal sendiri di 4,5 bintang.
Kemudian juga untuk Telegram juga berada di angka yang sama dengan Signal, yakni 4,5 bintangnya.
Data terakhir yang dirilis oleh WhatsApp pada tahun 2020, pengguna aktifnya di seluruh dunia ini saat ini mencapai 2,7 miliar pengguna.
Jumlah yang sangat fantastis ya.
Namun semenjak kebijakan privasi yang digulirkan, ancaman dari Signal dan juga Telegram ini tampaknya memang tidak dapat diremehkan oleh WhatsApp.
Menurut data dari Sensor Tower, jumlah unduhan Signal meningkat tajam menjadi 8,8 juta kali unduhan.
Seminggu setelah kebijakan itu diumumkan. Begitu pula Telegram malah lebih melesat lagi.
Daripada Signal, unduhan Telegram saat ini mencapai 11 juta unduhan.
Mungkin sebagian dari Anda mempunyai aplikasi pesan singkat yang lebih dari satu ya, tidak hanya WhatsApp tapi juga mungkin ada yang sudah mengunduh Signal dan juga Telegram di ponsel pintar Anda masing-masing.
Kita bergeser selanjutnya, kalau misalnya kita komparasi, kita coba komparasi satu persatu ya, kita breakdown detail dan juga masing-masing aplikasi. Yang pertama ini dari

kita coba komparisi satu persatu ya kita breakdown detail dan juga masing masing aplikasi yang pertama ini dari sisi keamanan tadi ya keamanan
Encryption ini semuanya juga punya ya. Ketiga aplikasi ini memiliki fitur pesan terenkripsi end-to-end atau E2E, yang artinya Anda dan penerima adalah satu-satunya orang yang dapat membaca pesan yang dikirimkan.
Maksudnya sistem enkripsi ini tidak berlaku ketika pengguna menggunakan back atau melakukan backup baik ke penyimpanan lokal ataupun cloud.
Dampaknya cadangan chat akan lebih rentan dicuri.
Hati-hati nih yang suka ngirim chat yang tidak aman ya untuk dilihat orang lain ya.
Sedangkan Telegram menggunakan not open source.
Server atau pusat kendali ini punya akses untuk membuka isi chat pengirim dan juga penerima.
Sementara untuk Signal menggunakan open source.
Open source Truly E2E Chat maksud saya. Fitur ini diklaim lebih unggul, paling unggul dibanding para pesaingnya.
Di mana signal ini mencegah siapa pun.
Termasuk tim internal Signal sendiri mengetahui siapa pengirim dan juga penerima pesan.
Yang kedua kita lihat nih mengenai cadangan chat atau chat backups.
Untuk chat backups ini karena dikelola oleh sumber terbuka atau pihak ketiga bernama Open Whisper untuk WhatsApp ya.
Menggunakan Open Whisper Systems, nama di balik Signal Messenger ini memungkinkan bahwa pihak berwenang ini bisa mengetahui siapa dan juga kapan Anda mengirim pesan kepada seseorang.
Dan untuk jangka berapa lama.
Sementara Telegram menggunakan inbuilt cloud backup secrets.
Maksudnya di mana data percakapan di cloud ini disimpan di berbagai data center di seluruh dunia dengan hukum yang berbeda-beda di masing-masing negara.
Jadi Anda harus cari tahu kalau misalnya Indonesia ini menggunakan sistem hukum siber seperti apa ya.
Nah, kemudian untuk Signal, pesan yang ditandai rahasia tidak dapat dicadangkan, inilah yang dianggap aman, paling aman karena data pesannya tidak bisa diakses oleh siapa pun.
Pengguna bisa memilih untuk mengaktifkan atau sebaliknya tidak menonaktifkan dari cadangan isi chat dari masing-masing.
Kemudian kita lihat dari keamanan layar ya.
Kita lihat sendiri untuk WhatsApp, keamanannya yang paling dipertanyakan.
Screen capture chatsnya begitu mudah, baik pengirim maupun penerima masih bisa menggunakan fitur simpan layar ponsel atau simpan layar di ponsel pintar masing-masing untuk menyimpan chats. Kita
Semuanya pasti udah sama ya, sama-sama ngaku pernah screen capture isi chat masing-masing di ponsel pintar masing-masing.
Sementara untuk Telegram, kita lihat ini.
Telegram screen capture-nya ini tidak bisa digunakan kalau misalnya pesannya ini sudah ditandai sebagai secret chat.
Biasanya oleh pengirim, kalau misalnya pengirim sudah menandai chatnya dalam bentuk secret chats.
Penerimanya tidak bisa menggunakan screen capture di ponsel pintarnya untuk menandai atau screen capture dari chat yang dikirim oleh si pengirim.
Nah, kemudian untuk Signal sendiri.
Apa pun bentuk pesan Anda, baik oleh si pengirim dan juga penerima, mau belum di secret chat scene maupun sudah, Signal sendiri tidak bisa menggunakan simpan layar untuk menyimpan isi pesan.
Kemudian kita beralih ke group chat security.
Pesan keamanan atau keamanan dari pesan grup WhatsApp tidak punya sistem pengaman untuk grup.

Dengan mudah data yang ada dalam grup chat ini.
Bisa diakses oleh siapa pun.
Sementara untuk Telegram yang bisa mendapatkan aksesnya ini hanya pihak berwenang seperti kepolisian dengan tujuan hukum, mungkin ingin menyelidiki atau menggunakan isi dari chat ini dalam bentuk penyelidikan gitu ya, untuk bahan penyelidikan.
Sementara untuk Signal, sistem keamanannya masih paling lebih unggul dibanding dua pesaing yang lainnya.
Jadi isi data pesan dalam grup chat ini tidak bisa diakses siapa pun sama sekali.
Kemudian untuk fitur self destructing.
Destructing Message atau fitur hapus pesan.
Nah, kalau WhatsApp mengizinkan atau mengizinkan pengirim dan juga penerima ini sama-sama mudah untuk menghapus isi chat yang tidak diinginkan ya.
Sementara untuk Telegram.
Jika pengirim, sekali lagi jika pengirim ini menandai chatnya dalam status rahasia, maka pihak lain tidak dapat menghapusnya.
Baik penerima maupun juga pihak ketiga untuk menghapus chat yang sudah ditandai secret ya.
Kemudian untuk Signal.
Lagi-lagi ini semua pihak tidak dapat menghapus sama sekali. Jadi bisa dikatakan mungkin kalau misalnya untuk keunggulan kayaknya Signal masih lebih banyak nih ya poin-poin atau konten-konten yang lebih unggul dibanding dua pesaing lainnya, WhatsApp maupun Telegram.
Terakhir untuk fitur tambahan, fitur telepon, kemudian juga voice call ya tadi ya, kemudian juga video call, kemudian juga sharing, berbagi foto dan juga video. Ini WhatsApp terkenal dengan kemudahannya ya.
Untuk berbagi video, foto, semua data-data dalam pesan di ponsel pintar Anda masing-masing ya. Kita gampang sekali menggunakan teleponnya, kemudian juga menggunakan video call-nya tergantung dari kekuatan bandwidth internet masing-masing di tempat saat itu.
Sementara Telegram, layanan video call-nya ini baru akan ada atau ditambahkan dalam waktu dekat. Kita tidak tahu atau Anda bisa mencari informasinya di aplikasi Telegram masing-masing yang sudah Anda install.
Kemudian untuk Signal sendiri, fitur-fitur tambahannya sama seperti WhatsApp, ada telepon, ada video, semuanya sudah aman. Jadi konklusinya atau terakhir ini ya, untuk kalau misalnya kita bisa melihat bagaimana konklusinya ini ya.
kebijakan privasi baru ini memungkinkan whatsapp membagi data penggunaan video callnya dengan kebutuhan yang lebih luas dan lebih mudah untuk mencari informasi yang lebih luas
Yang kemudian digunakan oleh Facebook untuk menghasilkan uang dari WhatsApp. Semuanya lagi-lagi uang. Selama ini Facebook memang belum menghasilkan uang dari WhatsApp dan pendapatan datang dari WhatsApp Business. Jadi apa pun aplikasinya, sebagai pengguna yang bijak dalam menggunakan teknologi harusnya selalu waspada agar data kita tidak disalahgunakan.